Supaya nanti pada waktu membuat kebijakan di tingkat pusat sudah mengapa betul.
Banten itu Pak Muktabar, ini perpanjangan beliau sudah yang ketiga ini.
Kinerja beliau juga cukup bagus selama ini, hasil penilaian.
Tadi saya sudah sampaikan tadi di acara tadi bahwa ada mekanisme ya.
Masukan dari DPRD, kemudian kalau khusus gubernur DPRD.
Kami juga menampung dari kementerian lembaga.
Karena aspirasi kementerian lembaga juga diberi kesempatan untuk menjadi kepala daerah.
Supaya nanti pada waktu membuat kebijakan di tingkat pusat.
Sudah mengapa betul isi perutnya daerah, kira-kira gitu.
Kemudian ada sidang pra TPA yang jadi terutama masalah hukum yang nomor satu kita.
KPK kita libatkan seminggu sebelum dapat nama.
Begitu dapat nama dari DPRD, kemudian dari kementerian lembaga.
Semua nama kita kirim kepada KPK, kemudian Kejaksaan Agung, PPATK.
Kemudian untuk status kepegawaiannya.
Kepada Menpan RB, BKN, Badan Pegawai Negara.
Nah, kalau sudah tidak ada masalah hukum.
Kemudian masalah ideologi, kebangsaan.
Kemudian ditambah lagi dengan status kepegawaian memenuhi syarat.
Tiga nama kemudian kita serahkan kepada Pak Presiden.
Nanti ada sidang TPA yang dipimpin Bapak Presiden.
Nah ini lima-lima ini sudah melalui proses itu.
Kita lihat bahwa Banten ya ini diperpanjang setahun lagi.
Kemudian yang kedua adalah di Gorontalo.
Pak siapa namanya, Pak Rudi.
Ini dari Kemenko Perekonomian.
Memberikan kesempatan juga sekali lagi untuk memahami daerah.
Kemudian yang berikutnya lagi ialah.
Maluku Utara karena memang habis masa jabatannya.
Dan untuk Sulawesi Selatan, Sulawesi Barat ini.
Dari Kemendagri selalu misinya adalah.
Mereka belajar nyari pengalaman.
Karena nanti sebagai pembina dan pengawas pemerintahan daerah.
Mereka harus banyak pengalaman.
Makin banyak mereka pernah bertugas di daerah-daerah.
Apa yang terjadi di daerah itu ketika membuat kebijakan.
Itu akan pas dengan kondisi daerah itu.
Ini Pak Bahtiar ini yang ketiga kali.
Setelah Kepri, Sulawesi Selatan, Sulawesi Barat.
Dulu Gorontalo pernah tahun 2000 sekian.
Kemudian sekarang Sulawesi Barat.
Kapan, berapa lama waktunya?
Nanti setelah menunggu hasil pilkada terpilih siapa.
KPU sudah final menetapkan.
Sidang MK mungkin ada gugatan, kita nggak tahu.
Kami hitung lebih kurang mungkin 8 bulan ya.
Tapi bisa saja mungkin kalau ada dinamika MK.
Saya kira itu. Iya.
Makin banyak mereka bertugas di daerah.
Sudah cukup lama juga ya.
Pak Zudan mengerti apa itu Sulawesi Selatan.
Pak Bahtiar, saya kira dia cukup paham dia.
Lagi Sulawesi Barat adalah salah satu penunjang.
Kita perlu juga memperkuat untuk di Sulawesi Barat.
Tiar ini ada niatan untuk nyambung nanti nggak, Pak, di Sulawesi Barat?
Satu pun saya tanya nggak ada yang mau apa.
Mereka pengen berkarir profesional.
Selagi nggak dicabut hak politiknya.
Kalau dari sejauh ini saya ajak ngobrol-ngobrol.
Siapa pun dari Kemendagri kayaknya belum ada yang berniat dan berminat.